Jadi intinya apa yang Abang sampaikan kaitannya dengan Partai Golkar dan Pak Jokowi itu pasti diketahui oleh Ketua Umum ya.
Apanya? Saya tidak pernah bicara secara langsung ketua umum.
Tetapi saya kira saya sebagai orang yang memang lahir dari suatu proses dunia akademik.
Kan saya harus pintar-pintar membaca tanda-tanda zaman.
Nggak boleh dong. Kalau saya tanda-tanda zaman begini, ketua umum begini, dan lain-lain sebagainya, ini juga.
Kan suasana kebatinan yang lahir seperti itu masa tidak dimaknai?
Enggak, karena gini, di internal Partai Golkar saya juga dengar, Takim juga dengar kan.
Ini kan jangan-jangan kursi ketua umum Pak Airlangga terancam juga ini kalau masuk.
Ya kalau opsinya Pak Jokowi itu adalah Erlangga Hartarto.
Kalau bukan, ada jagoan lain. Ini kursi panas ini ketua umum ini.
Lalu kita lihat, selalu lihat.
Pak Jokowi. Dalam perspektif politik praktis yang subjektif.
Tetapi ini kan kita bicara hal yang normal bahwa siapa pun yang memang disepakati bersama memiliki persyaratan.
Dan sehingga dengan kapasitas, kapabilitas yang dimiliki itu dimanfaatkan secara efektif untuk membesarkan Golkar.
Karya kekaryaan, gerakan amal soleh ini, kenapa tidak?